Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta kembali dibuka setelah badan pesawat Garuda GA258 yang tergelincir selesai dipindahkan.
Bandara Adi Sucipto dibuka kembali pada pukul 14.18 waktu Indonesia Barat.
Pemindahan badan pesawat Garuda Indonesia yang tergelincir di runway 09 selesai lebih cepat dari perkiraan sebelumnya.
Semua maskapai penerbangan diperbolehkan melakukan penerbangan di bandara ini.
Sementara itu, pihak Garuda Indonesia menyerahkan proses investigasi penyebab tergelincirnya pesawat Garuda Indonesia GA258 kepada Komite Nasional Keselamatan Transportasi.